Belum kasih resepnya. Gak apa-apa kok, Dok, nanti saya ngambil.
Ada yang bisa aku bantu?
Kamu itu sekarang siapa dan saya siapa?
Mulai sekarang kamu panggil saya Ibu Nisa.
Kamu jangan pernah manggil mama saya.
Karena nanti kalau didengar sama orang,
Pembantu, panggil majikan mama.
Saya ini lagi ada urusan.
Tapi berhubung anak saya masih sakit.
Jatuh karena kamu.
Saya nggak bisa ajak dia.
Biar saya yang jaga dia di rumah.
Cherry biar sama Tante Dewi di rumah ya.
Cherry sama Bibi Dewi di rumah ya.
Kamu jangan macam-macam sama anak saya ya.
Kalau Bibi Dewi macem-macem sama kamu.
Ini aku siapin.
Tapi ini kan ruang rawat aku.
Aku nggak bisa makan di sini.
Lagian sekarang juga bukan jam makan.
Sekarang jam untuk aku pergi.
Nanti aku makan.
Aku udah hafal banget trik basi dia.
Buat ngusir aku.
Ya, tapi ya udahlah ya.
Yang penting dia udah bersikap lebih manis sama aku.
Kalau dia melakukan itu semua demi Dewi.
Mas, ya udah, gak apa-apa.
Kalau gitu aku pulang aja ya, Mas.
Kalau misalkan kamu udah selesai praktek.
Atau kamu mau pulang?
Langsung ke apartemen aku kan?
Kamu bisa sekalian nganterin.
Saya anterin ke sini.
Ya, makasih ya makanannya ya.
Maaf, Bu.
Kita udah sampai.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Abi jangan nakal.
Dia ibu kandungnya.
Sebaiknya dia juga ikut ke sini.
Bawa Abi ke dalam.
Ah, siap, Bu.
Ke rumah sakit Bunda Kasih ya.
Biar kamu bisa nemenin.
Abi terapi hari ini.
Ih, males banget sih.
Ngurusin anak penyakitan itu.
Ternyata ada ruginya juga aku.
Ungkap siapa diri aku ke Mama Retno.
Duitnya aja belum ngerasain.
Malah tuntutannya banyak.
Kamu dengar suara tante kan?
Aku ke sana sekarang ya.
Terpaksa deh aku harus ikutin semua maunya Mama Retno.
Bisa gagal semua rencana besarku.
Aku harus bikin perhitungan sama Reva.
Berani bener.
Bikin rencanaku berantakan.
aku harus bikin perhitungan sama reva
Berani reject telepon aku.
Pasti sekarang dia lagi cari muka sama mama. Karena mama.
Mama udah males untuk jagain Abi. Dan Mama pasti senang.
Reva bantuin dia jagain Abi.
Aja. Obi, tolong ambilin itu dong. Ya.
Jatuh. Ya udah nggak apa-apa.

aku harus bikin perhitungan sama reva
Bi, ambil yang itu dong.

aku harus bikin perhitungan sama reva
Yang ini? Iya.
Aku bosan main ini. Bi, ambilin ini.

Nggak jadi, nggak jadi. Cherry mau main kuda-kudaan aja.

Iya, ayo main kuda-kudaan. Yuk.

Aku
Aku.
bi ambilin itu dong
bi ambilin itu dong
bi ambilin itu dong
Aku.
Thank you.
yang itu yang pake topi merah
yang itu yang pake topi merah